Legenda sepak bola Brasil Edson Arantes do Nascimento atau Pele meninggal dunia pada usia 82 tahun di Sao Paulo, Brasil.
Kabar duka ini dikonfirmasi pertama kali oleh anak perempuan Pele lewat Instagram pada Kamis.
Beberapa bulan terakhir, Pele terus dilaporkan keluar masuk rumah sakit setelah ditemukan tumor pada usus besarnya.
Satu-satunya pemain dengan tiga gelar Piala Dunia itu sudah mengalami serangkaian masalah kesehatan dalam beberapa tahun terakhir.
Termasuk operasi pinggul yang membuatnya sakit berulang dan kesulitan berjalan tanpa bantuan.
Hal itu membuat Pele mengurangi penampilan di depan publik meski tetap aktif di media sosial.
Menurut laporan Reuters, Pele meninggalkan 6 anak yang diketahui.
Sementara anak ketujuh yang tidak ia akui sebagai anaknya meninggal karena kanker pada 2006.